Ya, seperti yang sudah kita bicarakan dalam beberapa hari terakhir ya, tentang bahwa BMKG menghimbau kepada masyarakat untuk berhati-hati dengan adanya musim pancaroba yang memungkinkan adanya angin puting beliung.
Nah, ini seperti yang satu ini nih, angin puting beliung ini merusak 7 rumah warga dan juga 4 kandang ayam yang berisi ribuan ayam di Lamongan, Jawa Timur. Nah, sementara itu pasca diterpa angin puting beliung, reruntuhan

Sementara sisanya masih bisa diselamatkan dan dipindah ke kandang lain.
Evakuasi ayam juga tidak mudah karena posisi ayam yang terjepit reruntuhan bangunan.
Meski tidak ada korban dalam bencana ini, namun kerugian yang diderita para korban.
Ditaksir mencapai lebih dari 500.
Juta rupiah.
Pasca diterpa angin puting beliung pada Sabtu sore kemarin,
Reruntuhan atap stadion sepak bola bagian timur di kawasan Sentra Pembinaan Olahraga Terpadu.
Atau Sport Jabar Arcamanik, Kota Bandung, Minggu siang masih berserakan.
Reruntuhan yang ambruk berupa seng penutup dan batang besi penyangga.
Reruntuhan dari atap stadion juga menimpa bangunan sarana olahraga voli pasir.
Setiap minggu juga warga pasti datang ke sini.
Untuk istilah memanfaatkan fasilitas yang ada.
Kalau ini rusak bukan cuma mengganggu, tapi kan mengurangi ya.
Mengurangi manfaat dari sport Jabar ini.
Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Jawa Barat Engkus Sutisna.
Yang telah meninjau ke lokasi.
Memastikan reruntuhan atap stadion tersebut murni terjadi akibat hujan deras.
Disertai angin kencang di kawasan Bandung Timur Sabtu sore kemarin.
Akan berkoordinasi dan tentunya mengusulkan.
Ya, kepada pimpinan maupun.
Jika dimungkinkan memang untuk pemberesan, ya, pembersihan.
Material evakuasi kita lakukan sebelum akhir tahun anggaran Desember ini selesai.
Baru setelah itu kita juga ingin usulkan untuk perbaikan di tahun anggaran 2020.
Meski atap tribun bagian timur mengalami kerusakan cukup parah.
Dan menimpa lapangan voli pasir.
Namun pihak pengelola memastikan area jogging masih aman.
Tim Liputan CNN Indonesia.